Papa ke mamanya Ayu ya. Ya, Papa harus pergi. Pa, Pa.
Papa kenapa sih? Dari siapa lagi?
Eh, yuk. Nih besan gue datangnya masih lama.
Aku harus membebaskan diri.
Kalau enggak, aku nggak bakal bisa ketemu Lia lagi.
Aku harus bebas.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Tangannya. Masa nggak disupel? Ya udah buka. Buka supelannya, buka. Buka, buka. Ayo, angkat.
Bisa pecah.
Ya. Pasti terjadi sesuatu sama ibu.
Kamu jangan negatif dulu.
Dari tadi kan kita cari ke mana-mana.
Tapi jenazah ibu kamu nggak ada.
Kalau ibu kamu masih hidup, Li.
Iya, Lia. Itu benar.
Kalau nggak gini deh.
Di rumah singgah aku, itu kan banyak anak-anak jalanan.
Yang ikut pengajian.
Nah, gimana kalau kita tuh panggil mereka?
Untuk kita berdua sama-sama di sini.
Kan berdua bareng-bareng itu lebih bagus ya.
Ya maaf, emang gua tahu.
Masih merah nggak?
Ini dari pagi nih, soalnya takutnya udah kagak merah lagi.
Sudah mau pesan, Bu?
Oh enggak, saya nunggu calon besan saya.
Nanti mau pesen bareng-bareng ya, makasih ya.
Eh, enggak.
Kagak pesen air putih.
saya nunggu nanti mau pesan air putih
Nanti kagak diminum disuruh bayar lagi.
Nanti aja pesennya.
Ini gratis, Bu.
Oh, gratis? Oh, ya udah.
Yang sampai ke atas ya, Mbak.
Selamat malam.
Mau meja sebelah mana, Pak?
Kebetulan kita udah ada yang nunggu tuh.
Oh, silakan Pak, silakan.
Gue penasaran deh.
Bapaknya Juan tuh kayak apa sih?
Dia cakep pasti ya?
Kaya banget, gendut, kurus, baik, pelit.
Bapaknya Juan tuh baik kok, Bu, orangnya.
Walaupun dia orang kaya, dia tuh gak sombong.
Pasti ibu suka deh.
Saya menemukan kartu nama nih, Pak.
Lokasinya di mana?
Tapi saya mau bawa ke puskesmas nih, Pak.
Soalnya korban belum sadar.
Saya segera ke sana ya, Pak.
Terima kasih, terima kasih.
Papa harus pergi. Ini keadaan darurat.
Ya, Papa harus pergi.
Papa kenapa sih?
Dari siapa lagi?
Eh, yuk. Nih besan gue datangnya masih lama nggak ya?
Gue udah lapar nih, perut gue udah keroncongan disco begini.
Lah, kok datangnya sendiri?
colongan besan gue mana deh

Tadi papa tuh udah di sini, tapi ada telepon, terus katanya darurat.
Tapi dia tuh minta disampein maaf.
Ya, gue gak jadi ketemu calon besan deh.
Jadi batal dong.
Ibu, jangan kayak gitu ah.
Tapi Tante, sekarang tuh Tante boleh mesen apa aja sepuas Tante ya.
Yang bener nih.
Pantang nolak rezeki ya nggak yuk?
Mbak.
Udah siap pesen nih?

Terima kasih ya, Pak. Gimana keadaannya?
Alhamdulillah, Pak, kata dokter, walau
Badannya stabil. Tapi saya curiga, Pak. Kayaknya.
Sama ibu ini. Soalnya saya lihat dia.
Kalau begitu, saya pamit dulu ya, Pak.
Iya, baik. Makasih ya, Pak.
Jangan dipaksa kalau belum kuat.
Kok Mas Yos ada di sini?
Kamu istirahat dulu, Ran.
Tadi ada warga yang nelfon aku.
Dia nemuin kartu nama aku.
Di saku kamu.
Kamu tenang aja dulu ya.
Saya cuma luka-luka kecil aja kok.
Apa betul kata warga?
Kalau ada orang yang jahatin kamu.
Jangan sampai Mas Yos tahu soal itu.
Kalau dia sampai tahu ini ulah istrinya.
Bisa makin runyam.
Ingrid bisa makin dendam sama aku.
Mungkin orang itu salah lihat.
Saya kena tabrak lari.
Mungkin kesannya seperti jatuh dari mobil.
Masa segitu banyak orang salah lihat?
Ini pasti ulahnya si Ingrid.
Sendiri sama Adrian, kamu jadi tambah.
Sama-sama, Lia. Wara.
The lighter. My parents are
Gifts, but want subscribers. Thanks.

This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a
Christmas song. My neighbors compete to see who can put up.
More blinding lights.